Halo, selamat malam. Dinamika persoalan tanah air yang diwarnai oleh paham radikal.
Kemudian berujung pada terorisme masih menjadi PR besar kita semua.
Potensi kedua masalah ini bagi negara adalah citra buruk.
Dan kekuatan NKRI yang tentu akan mempengaruhi tatanan kehidupan masyarakat kita.
Inilah fokus kami malam hari ini dalam Kupas Gagasan yang akan menguji keseriusan.
Komitmen peserta Pilpres dalam menangkal serta memberantas radikalisme, intoleransi, dan terorisme.
Bersama saya Budi Adiputro, Anda menyaksikan Layar Pemilu Terpercaya.
Aksi terorisme yang banyak berawal dari pemahaman keagamaan yang radikal.
Menjadi salah satu masalah besar yang dihadapi bangsa Indonesia yang bineka.
Apa dan bagaimana para kandidat presiden dan wakil presiden melihat masalah ini? Berikut ulasannya. Rencana dibebaskannya terpidana kasus terorisme Abu Bakar Ba'asyir yang dramatis dan kontroversial, apalagi setelah Ba'asyir enggan menandatangani ikrar.
Terorisme yang terjadi dikarenakan pemahaman keagamaan yang keras dan salah. Banyak pihak termasuk Setara Institute beranggapan bahwa aksi terorisme yang marak terjadi pasca reformasi berakar pada pemahaman radikal.
Dan pemahaman radikal diawali dengan sikap intoleransi.
Radikalisme agama biasanya juga tercermin dari penerimaan serta toleransi dengan pemeluk agama lain.
Dari hasil laporan Setara Institute tentang kondisi kebebasan beragama dan berkeyakinan.
Serta minoritas keagamaan hingga pertengahan tahun 2018.
Setara Institut mencatat ada 109 peristiwa pelanggaran kebebasan beragama dan berkeyakinan.
Dengan 136 tindakan yang terjadi di
20 provinsi.
Tindakan yang dilakukan negara ataupun aktor non negara ini antara lain.
Diskriminasi, intoleransi, pelaporan penodaan agama, sampai aksi kekerasan.
Bangkitnya agama dan juga arus balik konservatisme dalam pandangan-pandangan keagamaan.
Orang kemudian merasa bahwa pandangan keagamaan dia lah yang paling benar.
Sehingga menjadi ekstrim dan tidak menghargai orang yang berbeda.
berbeda kehidupan dan kehidupan yang berbeda dengan negara dan negara lainnya
terjadi pernyataan kepercayaan dan percaya kepercayaan
Even di dalam satu agama itu sendiri.
Dan kemudian diekspresikan bukan hanya dalam bentuk verbal,
Tapi juga dalam bentuk tindakan kadang-kadang.
Itulah sebabnya kita bisa melihat misalnya.
Ada terjadi penolakan terhadap pendirian rumah ibadah.
Penyerangan terhadap satu komunitas keagamaan.
Kita tahu misalnya Ahmadiyah atau Syiah.
Atau juga aliran kepercayaan di beberapa tempat.
Berbagai kasus intoleransi yang masih terjadi di Indonesia akan.
Jadi tantangan bagi presiden terpilih dalam pemilu mendatang.
Pemilu bahkan menjadi lahan tumbuh suburnya intoleransi di masyarakat.
Kedua pasangan calon presiden dan wakil presiden kemudian ditantang.
Untuk membuat program untuk dapat mengatasi kasus intoleransi dan radikalisme.
Yang bisa berujung pada aksi terorisme.
Jokowi Maruf sendiri mengaku selama ini terus berjuang mengatasi radikalisme dan intoleransi.
Salah satu program utamanya selain revolusi mental juga ada restorasi intoleransi.
Mengingat masih menguatnya intoleransi dan radikalisme.
Kubu Jokowi meminta masyarakat untuk tidak selalu menyalahkan pemerintah pusat.
Karena menurutnya pemerintah daerah juga harus bertanggung jawab.
Dengan aksi kekerasan dan radikalisasi berbasis agama.
Dengan kita Pak Jokowi khususnya memilih Pak Ma'ruf Amin.
Sebetulnya itu adalah salah satu upaya juga untuk meredam penggunaan agama.
Sebagai amunisi ataupun senjata politik.
Juga persoalan Lombok, ya persoalan.
Si Ahmadiyah itu sebetulnya pemerintah daerah yang mestinya menyelesaikan itu.
Karena persoalan itu kan di daerah, kemudian itu masyarakat juga harus menyadari.
Tidak semua harus diambil oper oleh pemerintah pusat.
Ada yang kasus-kasus intoleran itu yang mestinya adalah persoalan pemerintah daerah.
Nah, karena itu dalam visi misi kami itu kan kita sampaikan tadi merestorasi toleransi begitu loh.
Iya, jadi penting juga kan.
Misalnya pendidikan Pancasila.
Pancasila adalah ideologi yang sangat toleran.
Karena dia mengakomodasi semua agama, etnis, budaya begitu.
Kemudian pendidikan tadi, revolusi mental tadi itu.
Itu juga kalau mental kita toleran, saya kira hal seperti tadi itu tidak terjadi.
Sementara bagi kubu Prabowo Sandiaga, akar utama radikalisme itu adalah ketidakadilan.
Oleh karenanya, pasangan ini fokus memenahi ketidakadilan yang masih terjadi.

Mengatakan suasana ketidakadilan ini sedang dirasakan oleh banyak masyarakat. Karena
Itu kita harus sikapi dengan baik, kita harus muncul dengan program-program yang menghadirkan keadilan. Kita tidak mau bangsa kita yang besar dan majemuk ini terpecah dan hancur karena aksi bengis terorisme.
Yang didasarkan pada pemahaman keagamaan yang salah dan radikal.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Bagaimana kedua kandidat presiden dan wakil presiden lewat jurubicaranya?
Untuk menuntaskan persoalan radikalisme dan juga terorisme ini.
Kita akan kupas gagasan mereka.
Usai jeda berikut ini tetap di layar pemilu.
Yang dianggap tadi menjadi prakondisi utama terjadinya aksi terorisme.
Kita akan mengupas gagasan kedua kandidat lewat para jurubicaranya.
Yang pertama saya akan undang tim kampanye nasional Jokowi Maruf.
Mas Andi Budiman, selamat malam.
Oke, kemudian ada Bang Ferdinand Hutahian dari Badan Pemenangan Nasional.
Terima kasih Bang Ferdinand.
Dari satu dari Surabaya, satu dari Bogor ya.
Dan kemudian untuk memberikan gambaran masalah serta menguji.
Para kandidat kita sudah ada Profesor A.S. Hikam, analis politik yang banyak menulis.
Dan memperhatikan soal radikalisme ini.
Terima kasih Prof. Ika.
Meskipun bukan menjadi penebar radikalisme, tapi banyak meneliti soal ini ya.
Kita akan bicara mengenai hal yang sebenarnya banyak.
Ini selalu kita bicarakan, tapi entah kenapa agak takut.
Agak malu membuka masalah yang pada intinya mengkhawatirkan kita.
Saya mau bicara dengan Profesor Rais Hikam dulu.
Bicara mengenai kupas gagasan atau.
Program-program dari kedua kandidat terkait dengan radikalisme.
Kemudian intoleransi dan kabarnya itu menjadi prakondisi menjadi terorisme.
Seberapa penting isu ini untuk diconcernkan menjadi perhatian kedua kandidat ini, Prof?
Ya, kalau dari skala 0 sampai 10, saya kira itu di atas 7.
Jadi memang sangat penting ya.
Dan barangkali hanya apa namanya selisih sedikit dengan misalnya masalah ekonomi.
Tetapi seperti yang Mas Budi katakan tadi.
Memang ketika debat pertama terjadi.
Itu dua dua paslon ini kayaknya memang menghindar.
Sehingga ketika terjadi sesi menjawab pertanyaan dari masing masing lawan gitu ya.
Itu difokuskan mereka hanya kepada penegakan hukum dan kemudian kepada korupsi.
Padahal ada sisa lagi satu, yaitu masalah terorisme.
Tidak didiskusikan sama sekali.
Karena memang tampaknya mereka menghindarkan dari isu isu yang bisa sangat sensitif.
Nah, oleh karena itu apalagi kalau loose gitu ya, artinya terbuka begitu kan.
Tapi saya kira sangat penting karena pada sesi yang pertama waktu itu.
Terorisme kan dibahas dan itu sangat menarik karena ada dua paradigma yang betul-betul berbeda dan nanti akan saya tanyakan juga.
Kondisinya seperti apa?
Panorama kalau.
Kita bicara radikalisme, intoleransi, terorisme juga.
Bagaimana panoramanya dari penelitian Anda, dari pengamatan Anda, Prof Ikam?
Kalau saya secara simpel selalu masih konsisten mengatakan bahwa masalah radikalisme dan intoleransi itu termasuk masih dalam kategori real and present danger untuk Indonesia.
Jadi nyata dan hadir memang.
Buktinya saja masalah misalnya intoleransi itu.
Dari berbagai macam survei bukan atau belum menunjukkan adanya penurunan, malah terjadinya peningkatan.
Kota kota atau daerah daerah yang sebelumnya tidak masuk di dalam kategori kota atau daerah intoleran itu malah justru kemudian menjadi nomor satu atau menjadi nomor dua menyusul.
Jakarta saja sekarang sudah termasuk di dalam itu.
Nah, kalau radikalisme udah pasti.
Walaupun betul saya setuju bahwa intoleransi bukan langsung berarti.
Radikalisme atau radikalisasi.
Tapi memang dia menjadi salah satu pintu masuk untuk menjadi radikal yang sangat penting.
Jadi ada benang merahnya sebenarnya, Prof. Ya?
Bahkan ada juga teori yang mengatakan ada semacam stages gitu ya.
Nah, intoleransi itu merupakan semacam prakondisi, salah satu, bukan satu-satunya.
Ada masalah ekonomi juga.
Yang kemudian bisa membuat orang kemudian sangat prone, sangat rentan terhadap apa namanya radikalisme.
Dan diradikalisasikan, bukan deradikalisasikan, Diradikalisasikan.
Kalau kata tadi Prof Vika mengatakan sama sekali tidak puas melihat penjelasan kandidat presiden dan wakil presiden di debat perdana kemarin soal terorisme dan radikalisme ini.
Kita tanya yuk kedua jurubicara kandidat kita.
Bagaimana sih sebenarnya Jokowi Maruf dan Prabowo Sandiaga memandang persoalan radikalisme dan juga terorisme ini dalam sebuah satu kesatuan permasalahan bangsa?
Ini jelas satu hal yang tidak bisa dipisahkan ya.
Pertama, seperti dibilang Profesor Hikam bahwa intoleransi dan radikalisme itu adalah jalan menuju tindakan teroris.
Itu terbukti di banyak negara.
Jadi memang Presiden Jokowi sendiri sudah menunjukkan komitmen yang jelas dalam pemberantasan korupsi.
Kalau kita lihat misalnya beberapa waktu tahun atau beberapa tahun terakhir, relatif tidak ada aksi terorisme besar yang mengancam atau bukan hanya mengancam, tapi terjadi di Indonesia.
jadi kita melihat bahwa ada beberapa perjalanan tersebut yang menunjukkan komitmen yang jelas dalam pemberantasan korupsi
Dalam pihak keamanan di dalam mendeteksi para teroris ini sehingga mereka bisa digagalkan.
Kelompok-kelompok ini bisa ditangkap.
Kita tahu ada penggerebekan dan juga diakhiri dengan penembakan terhadap gembong teroris di Poso, yakni Santoso.
Kemudian juga sejumlah penangkapan.
Saat ini Indonesia total sudah menangkap sekitar 500 tersangka teroris, 400 sudah diadili.
Hampir semuanya mengaku, kemudian sudah dijatuhi hukuman.
Kita melihat juga bahwa pemerintah sudah mengambil tindakan yang cukup tegas, meskipun bagi kami ada satu persoalan besar dalam soal terorisme ini.
Bagi kami terorisme itu muncul karena masyarakat kehilangan harapan pada politik.
Ini terjadi di Pakistan, di Afghanistan, Suriah, dan lain sebagainya.
Kalau kita lihat bahwa masyarakat di sana mulai berpaling pada ide-ide radikal atau ide-ide kekerasan karena mereka melihat bahwa demokrasi, bahwa politik hanya menghasilkan para politisi yang korup.
Karena itu perlu menurut saya di dalam konteks untuk melawan radikalisme ini adalah menghidupkan kembali harapan masyarakat pada politik.
Dengan cara memperbaiki politik. Itulah yang sedang dikerjakan oleh Partai Solidaritas Indonesia.
Jadi kalau masyarakat kehilangan harapan pada politik, pada demokrasi, mereka akan gampang menoleh pada ide-ide kekerasan, ide-ide radikal.
Termasuk Jokowi Maruf itu sudah melakukan itu ya Mas Andi ya?
Harus dilakukan, betul.
Oke, Bang Ferdinand, seberapa concern Prabowo Sandi terkait dengan isu ini?
Sudut pandangnya sama atau berbeda dengan Jokowi Maruf?
Yang pasti bagi Prabowo Sandi bahwa intoleransi, radikalisme, dan terorisme harus diselesaikan semuanya.
Harus dibereskan masalah ini.
Bagi Prabowo Sandi juga, menghentikan stigma terhadap Islam sebagai radikal dan teroris harus dihentikan.
Karena stigma ini kemudian membuat kita sesat mengambil keputusan.
Karena bicara radikalisme bukan hanya Islam yang radikal atau intoleran.
Agama lain juga begitu.
Banyak yang menolak di beberapa daerah yang memang mayoritas bukan muslim.
Ternyata mereka juga menolak kehadiran Muslim.
Artinya ada intoleransi di semua.
Jadi kita hentikan stigmatisasi bahwa Islam intoleran, Islam radikal.
Itu dulu pertama.
Sehingga kita bisa masuk ke penyelesaian berikutnya.
Dengan basis ilmiah dan analisis yang tepat.
Maka kita akan bisa menyimpulkan dan mengambil langkah-langkah kebijakan bagaimana mengatasi intoleran.
Mengatasi radikalisme dan mengatasi.

Basis berpikirnya saja sudah salah, tentu ke depan akan salah untuk mengambil kebijakan.
Nah, kita akan menyelesaikan ini dengan pertama sekali menyelesaikan akar masalahnya.
Akar masalahnya ada beberapa.
Masalah ideologi keyakinan.
Kedua, masalah ekonomi.
Ini sumber dari munculnya intoleran, radikalisme dan terorisme.
Maka ini yang pertama harus kita selesaikan.
Kemudian juga harus dilakukan paralel bersamaan dengan kontraradikalisme.
Dan deradikalisasi untuk kepada kaum.
Kalau ini sudah terpapar.
Nah, ini serentak kita lakukan.
Di samping itu juga penindakan terhadap teroris juga akan kita lakukan dengan cara-cara yang tepat dan terukur.
Nah, di sinilah pentingnya kita harus punya intelijensi yang kuat untuk mendeteksi.
Munculnya bibit-bibit terorisme, munculnya bibit-bibit radikalisme.
Sehingga aparat kita bisa punya sumber informasi dan data yang kuat.
Ke mana harus bergerak, ke mana harus menyasar, ke mana harus pergi.
Sehingga penyelesaian ini bisa komprehensif kita lakukan dan intoleransi radikalisme kita harapkan akan berkurang.
Saya yakin penjelasannya Mas Andi dan Bang Ferdinand membuat Prof Ikam penasaran.
Tapi saya tahan dulu penasarannya.
Kita akan beri kesempatan Prof Ikam untuk bertanya langsung kepada dua jurubicara ini.
Usai jeda berikut kami akan segera kembali sesaat lagi.

Waktunya Prof Ikam untuk bertanya.
Langsung kepada dua jurubicara ini.
Tapi sebelum ke Prof Ikam, saya akan kasih contekan sedikit.
Apa sih perdebatan yang tadi kata Prof Ikam kurang seru dan kurang mendalam?
Soal terorisme di debat perdana kemarin.
Terorisme harus dilakukan dengan dua cara mensinergikan.
Antara pencegahan dan penindakan.
Ke depan kami lebih mengutamakan pencegahan.
Melalui kontraradikalisme untuk menghilangkan atau menekan paham-paham radikal dan intoleran.
Dan melalui deradikalisasi untuk mengembalikan mereka yang sudah terpapar.
Untuk itu, di dalam melakukan tindakan kami juga lebih akan pendekatan yang humanis, yang manusiawi.
Dengan tidak harus melanggar.
HAM.
Saya yang bentuk bersama dengan Pak Luhut Panjaitan pasukan anti teror yang pertama.
Jadi saya mengerti, saya faham.
Masalahnya adalah karena pengalaman saya itu.
Saya mengetahui bahwa sering kali terorisme ini adalah.
Dikirim dari negara lain dan sering juga dibuat.
Nyamar. Seolah teroris itu dari orang Islam, padahal itu sebetulnya ya dia itu bukan dikendalikan.
Oleh orang yang mungkin juga bukan orang Islam, mungkin juga orang asing ataupun bekerja untuk
Rangsing. Saya mengerti benar-benar. Jadi bahwa stigmatisasi bahwa seolah-olah itu radikal itu selalu.
Dicap kepada orang Islam, saya menolak itu. Kalau kita lihat penjelasannya tadi, perbedaannya.
Diferensiasinya cukup cukup terlihat ya, Prof Ikam ya. Oke, apa yang ingin Anda tanyakan kepada kedua
Ingin saya tanyakan pada dua-duanya, ini pertanyaan yang awal yang.
Dasar lah ya. Jadi tentang paradigma. Kalau saya mendengar dari Mas Budi, Mas Andi ya, maka beliau
Melihat akar masalahnya.
Itu karena ketidakpercayaan atau distrust terhadap politik. Oleh karena itu solusinya adalah.
Mengembalikan trust masyarakat kepada politik. Sementara kalau dari Pak Ferdinand Hutahaean.
Tampaknya agak konsisten dengan yang dikatakan oleh Pak Prabowo tadi bahwa akar masalahnya itu ada dua.
Yaitu ideologi dan kemudian juga yang disebut oleh Pak Prabowo sebagai masalah eksternal. Jadi dari
Luar yang kemudian menciptakan.
Stigmatisasi. Bahkan kalau menurut
Beliau tadi adalah pengendalian dari luar. Nah, pertanyaan saya adalah.
Apakah mungkin bahwa akar masalah itu hanya muncul dari ketidakpercayaan sama
Politik. Karena kalau kita lihat trust terhadap perpolitikan kita di Indonesia ini cukup.
Besar terbukti bahwa perjalanan di dalam.
20 tahun. Berarti ada cukup trust. Sementara kalau dari eksternal itu kayaknya data.
Tidak mendukung apa namanya assessment atau pendapat seperti itu karena faktanya orang orang seperti.
Imran, seperti Samudra, seperti Amrozi dan lain sebagainya, itu betul-betul home ground.
Homegrown itu asli. Ya, dari sini ya, bahwa ada elemen dari luar ya jelas ada. Oke, itu pertanyaan Anda.
Pertanyaan saya yang pertama yang dasar aja, paradigmanya aja gitu. Oke, Mas Andi dulu dijawab. Oke, pertama.
Itu bukan satu-satunya faktor, Profesor Ikam. Itu adalah salah satu yang mendorong orang.
Untuk masuk ke dalam ideologi radikal. Ketika orang misalnya kehilangan harapan karena setiap pemilu.
Misalnya dia mencoblos dan kemudian yang lahir adalah pemimpin yang korupsi, ditangkap oleh KPK.
Misalnya di Indonesia. Kalau misalnya masyarakat kehilangan harapan pada politik, dalam jangka
Panjang ini akan berbahaya. Kita sudah melihat dampaknya sebetulnya. Kalau
Kita lihat berbagai jajak pendapat, misalnya SMRC, LSI, dan lain sebagainya.
Itu diperlihatkan bahwa tingkat kepercayaan publik terhadap dua lembaga atau institusi demokrasi itu sangat rendah.
Yang pertama itu terhadap partai politik, yang kedua terhadap DPR atau parlemen.
Kalau misalnya orang melihat bahwa partai politik atau parlemen ini tidak bisa memberikan harapan perbaikan pada kehidupan mereka.
Mereka akan mulai tertarik ketika ada orang menawarkan ideologi khilafah atau ideologi kekerasan.
Ini yang saya address, yang saya katakan tadi, yang saya maksud dengan bahwa salah satu problemnya adalah.
Kalau masyarakat kehilangan kepercayaan pada politik, maka orang akan lebih gampang berpaling kepada ideologi radikal.
Kalau misalnya persoalan ekonomi, ini juga harus menjadi catatan.
Karena kalau kita lihat berbagai studi tentang terorisme, faktor ekonomi itu kadang-kadang bukan faktor utama.
Kalau kita lihat misalnya studi Oliver Roy tentang para pelaku teror di Eropa.
Diperlihatkan bahwa latar belakang para pelaku terorisme ini.
Bukan orang-orang yang miskin, bukan orang-orang yang berkesusahan.
Tapi mereka ini justru kelas menengah yang terekrut oleh atau terpengaruh oleh orang yang menawarkan ideologi radikal.
Itu juga kita lihat misalnya Muhammad Atta, mastermind dari September 11.
Itu adalah seorang dokter fisika di Hamburg University dari Yaman.
Jadi kompleks permasalahan.
Jadi rumit, tapi salah satu yang menjadi salah yang menurut saya harus segera diperbaiki di Indonesia adalah mengembalikan kepercayaan.
masyarakat terhadap demokrasi.
Jadi apa yang disampaikan Pak Prabowo bahwa memang sumber dari terorisme.
Ya, saya harus menyebut terorisme, saya harus membedakan itu radikalisme dengan intoleran.
Terorisme ini memang kalau kita lihat sejarah dari para pelaku ini adalah sosok-sosok yang pernah berhubungan dengan luar.
Setidaknya kalau boleh kita sebut pernah berhubungan dengan Abu Sayyaf.
Pernah berhubungan dengan Afghanistan, alumni Taliban Afghanistan.
Sehingga mereka ini meskipun home ground.
asli pribumi kita, penduduk kita.
Tetapi mereka ini mendapat pemahaman terorisme ini bukan bertumbuh dari sini.
Tetapi berasal dari luar.
Sehingga memang pencegahan ini yang penting, bahwa sangat penting kita harus membuat barrier.
Membuat benteng yang sangat kuat terhadap bangsa ini.
Jadi tidak mudah masuk yang seperti ini.
Termasuk salah satunya ya alumni-alumni Afghanistan dulu.
Ketika mereka akan kembali ke Indonesia, mestinya ini kan diamankan dulu.
Diamankan dalam tanda positif, diinterogasi secara positif.
Disadarkan kalau memang mereka sudah terpapar.
Karena Afghanistan itu betul-betul menjadi sebuah ladang peperangan yang cukup sadis.
Dan mereka terpengaruh dari sana.
Kondisinya saat ini masih sama nggak?
Kekhawatirannya masih sama nggak?
problemnya masih sama nggak bang fer
Sekarang kan beda.
Bagaimana pemerintah mengatasi?
Ada perbedaannya sekarang.
Karena sosok-sosok ini sudah lama berada di kita dan berkembang sel-selnya.
Tidak lagi melulu bahwa ini berasal dari luar.
Tetapi hubungan interaksi dan komando besarnya ini tetap berada dari luar kita lihat.
Mereka ini di sini kita anggap sel.
Induk besarnya tidak berada di sini.
Ada di luar sana.
Nah, ini yang harus kita patahkan hubungan antara induk dengan sel ini.
Sehingga sel-sel yang kecil ini lebih mudah nanti kita kembalikan melalui program-program yang dibuat pemerintah.
Deradikalisasi dan segala macamnya.
Termasuk bagaimana peningkatan kesejahteraan mereka.
Selama ini cukup berhasil Bang Ferdinand?
Atau masih jauh dari kata berhasil?
Kalau kita melihat selama ini, boleh kita katakan pemerintah memang cukup bekerja keras ya.
Tetapi kalau bicara hasil saya pikir untuk terorisme di kita memang agak menurun ya.
Toleransi yang meningkat cukup tajam di kita.
Saya kasih kesempatan Bang Andi untuk menanggapi dulu.
Pertama, harus ada pengakuan dulu bahwa memang problem itu ada di kita, di Indonesia.
Bahwa kelompok teroris ini tumbuh berkembang di Indonesia.
Orangnya ada, ideologinya berkembang, beranak pinak di sini.
Jadi pengakuan itu penting buat saya.
Kemudian salah satu cara kita untuk mengeliminir kelompok terorisme ini adalah dengan misalnya para politisi.
Para tokoh politik itu harus mengambil jarak yang tegas.
Dari kelompok-kelompok radikal.
Menurut saya ini adalah sesuatu yang sangat penting.
Untuk memberikan pesan kepada masyarakat bahwa ideologi ini tidak akan bisa diterima di mana pun.
Jadi kalau ada tokoh politik, ada partai politik yang bermesra-mesraan dengan kelompok radikal,
Menurut saya ada.
Yang dekat dengan kelompok-kelompok itu bikin aksi bersama dan lain sebagainya.
Inilah yang harus kita selesaikan.
bang ferdinand tiga puluh detik menanggapi sebelum nanti prof vikam
Apa yang disampaikan sahabat saya ini boleh kita katakan.
Terlalu ini sebetulnya ya.
Tetapi pemikiran-pemikiran seperti ini kalau menjaga jarak dengan sesama anak bangsa.
Justru akan mempertajam perbedaan.
Sehingga bukannya kita akan bisa memperbaiki yang sudah terpapar.
Tetapi justru ini akan terjadi polarisasi blok yang jauh lebih tajam.
Nah, kalau kembali ke tadi yang disampaikan sahabat saya ini tentang distrust terhadap politik.
Saya pikir tidak akan menyebabkan masalah terorisme.
Belum pernah ada studi terhadap itu.
Tetapi distrust politik ini justru akan menurunkan animo masyarakat terhadap demokrasi.
Bukan menjadi teroris atau radikalisasi.
Kedekatan tokoh politik dengan kelompok-kelompok radikal tadi seperti Saya
Tidak paham yang dimaksud beliau ini.
Siapa yang dimaksud dengan radikalisme yang dekat dengan kalangan politik?
Kami merasa tidak ada di lingkungan kami yang radikalis ya.
Kalau intoleran di mana saja ada.
Bukan cuma di Islam, di Kristen, di Hindu, di Buddha semuanya ada.
Jadi intoleransi ini memang harus kita selesaikan bersama-sama.
Dengan memperkokoh kebinekaan ini.
Prof Ikam, silahkan dipertajam.
Kalau saya melihat bahwa dua duanya masih belum betul betul mengadres persoalan ideologi ini.
Dan ada kecenderungan bahwa yang disebut dengan kelompok radikal intoleran itu.
Suka atau tidak itu jurusannya ke kelompok Islam.
Padahal kan kita tidak hanya bicara mengenai radikalisme itu dari satu kelompok saja.
Misalnya walaupun orang tidak suka ya.
Misalnya tentang masalah kebangkitan.
Partai Komunis misalnya.
Kemudian separatisme itu juga bagian dari apa yang disebut sebagai radikal juga.
Pertanyaan Anda, Prof. Vikam.
Pertanyaan saya adalah bagaimana dari dua kubu ini betul-betul mengadres masalah.
Mengakui kalau istilahnya Mas Andi tadi.
Mengakui bahwa ada memang ideologi yang menyebarkan hate atau kebencian.
Dan juga memang anti Pancasila.
Oke, Mas Andi.
Harus jelas dulu bahwa harus ada tindakan.
Jadi tidak boleh ada ujaran kebencian di ruang publik.
Setiap orang yang menganjurkan kebencian, yang mengajak orang lain untuk melakukan kekerasan atas nama ideologi apa pun.
Itu harus ditangkap.
Dasar hukumnya sudah ada.
Tinggal kita mendorong aparat keamanan agar lebih berani melakukan itu.
Karena selama ini juga harus kita akui kadang-kadang aparat keamanannya ingin menangkap atau sudah menangkap.
Tiba-tiba ada kelompok politik yang bilang jangan dikriminalisasi dong.
Dan lain sebagainya.
Ini tidak boleh terjadi lagi.
Kelompok politik atau partai politik atau kekuatan politik, aktor-aktor politik harus kompak.
Bahwa ini musuh bersama.
Ini bukan kawan baik taktis maupun kawan strategis.
Ini adalah musuh bersama, ancaman bersama.
Kesadaran itu pertama harus muncul.
Kemudian yang kedua, saya pikir pendidikan ini sangat penting untuk menjawab persoalan ideologi yang seperti ditanyakan oleh Profesor Hikam tadi.
Jadi harus ada upaya untuk mengkaji ulang.
Baik itu mengontrol kualitas kualitas pendidik kita.
Supaya tidak terjadi lagi ada orang yang mengajarkan ideologi kekerasan ini di sekolah sekolah umum.
Kalau Anda lihat bagaimana studi dari atau riset dari yang dilakukan oleh Universitas Islam Negeri Jakarta melalui PPIM.
Atau setuju mengirimkan orang berjihad ke tempat-tempat Filipina.
Dan lain sebagainya. Baik, tapi lagi-lagi tokoh politik menjadi salah satu faktor juga yang.
Itu yang harus jelas dulu.
Yang pertama, menurut saya itu yang harus jelas dulu.
Kembali ke tokoh politik ini ya, kita harus betul-betul melihat, jangan mudah menjustifikasi dan menuduh ini tidak baik.
Kalau bicara tentang partai politik, semua partai politik ini dan semua organisasi apa pun, kalau dia lepas dari Pancasila tentu tidak akan bisa berdiri di negara ini.
Dasarnya semua pasti Pancasila, Undang-Undang Dasar.
45. Nah.
Kembali kepada radikalisme.
Kita pun sampai hari ini saya belum menemukan definisi yang pas terhadap tuduhan radikalisme ini sejauh apa.
Indikatornya disebut seseorang itu radikalis seperti apa?
Indikatornya seorang itu intoleran seperti apa?
Kalau terorisme jelas ya, kita bisa definisikan dengan mudah.
Sehingga kemudahan kita sekarang menjustifikasi sedikit-sedikit ini radikal, sedikit-sedikit intoleran, wah ini politik bersekutu dengan segala macam.
Ini justru mempertajam.
Perbedaan dan mempertajam perselisihan.
Akhirnya apa? Sikap-sikap seperti ini kan sangat identik dengan menindas, menginjak, dan menekan.
Itu pendapat seperti
Artinya ketika masyarakat siapa pun seseorang merasakan dia ditindas, ditekan, yang timbul itu adalah semangat perlawanan.
Nah, ini yang harus kita selesaikan baik-baik.
Bagaimana caranya jangan mudah menuduh.
Justru provokasi muncul gitu ya.
Justru itu akan memprovokasi.
Karena siapa pun akan kemudian bangkit semangat perlawanannya ketika dia distigmakan negatif.
Kembali kepada masalah ideologinya, ketika seseorang meyakini sesuatu ideologi, tidak mudah merubah.
Pertama, untuk kelompok yang memang setuju dengan kekerasan atau ideologi lain di luar Pancasila harus ada sikap tegas.
Jangan main mata, jangan main kompromi.
Tidak boleh misalnya ada kegiatan politik di mana ada bendera-bendera yang mengusung ideologi lain itu hadir di dalam acara politik misalnya. Ada bendera Misalnya apa? Bisa
Ada bendera HTI di dalam aksi misalnya, itu tidak boleh lagi.
Itu harus ada pesan yang jelas bahwa tidak ada ideologi kekerasan yang boleh tumbuh di Indonesia.
Tidak boleh ada ideologi di luar Pancasila dan Undang-Undang Dasar 45 yang bisa muncul secara terbuka.
Bang Ferdinand, tanggapi.
Saya sepakat dengan sahabat saya ini, tetapi jangan sampai salah terlalu jauh nanti salah melihat bendera ini antara HTI, Tauhid segala macam.
Nanti salah lagi.
beda akan bendera hti dengan bendera tauhid dengan bendera tauhid
Dengan bendera ISIS. Memang agak mirip-mirip, tapi hati-hati mendefinisikan itu dan mengidentifikasinya.
Jangan sampai salah.
yang harus hati hati juga kita nggak boleh kelebihan durasi kita harus break dulu
Kami akan segera kembali usai jeda berikut ini, tetap bersama kami.
Hutahaean ya.
Jelas mengenai radikalisme.
Nah, kalau saya.
Sendiri di mana mana mengatakan bahwa.
Harus sangat konkret.
Dan oleh karena itu saya selalu.
Mendefinisikan sebagai satu gagasan.
Dan praksis untuk.
Melakukan perubahan fundamental.
Terhadap tata kehidupan masyarakat.
Bernegara dan berbangsa.
Dengan Pancasila dan Undang-Undang.
Dasar 45 itu adalah.
Definisi kerja saya. Sehingga.
Tidak bisa kemudian menggunakan.
Kata radikalisme itu misalnya.
Saja loh, orang berpikir itu.
Kan radikal juga ya. Kalau bawa bendera.
Kata Mas Andi tadi gimana?
Sudah jelas, seperti HTI misalnya.
Itu jelas sekali di dalam.
Definisi saya itu jelas itu.
Adalah gerakan radikal karena dia.
Memang berusaha untuk menghancurkan Indonesia.
Pertanyaan Anda, Prof Ikam.
Nah, kalau kita sudah.
Menemukan seperti itu, apakah
Dua orang ini atau yang.
Mewakili kelompok.
01 dan 02 ini sepakat.
Enggak dengan menggunakan definisi kerja.
Yang sangat sederhana tapi.
Memang betul betul powerful menurut saya.
Apa itu? Ya tadi itu bahwa.
Harus diarahkan kepada semua.
Usaha dan pemikiran yang ingin.
Menghancur atau merubah secara fundamental.
Tata kehidupan masyarakat.
Berbangsa dan bernegara dengan berlawanan.
Dengan Undang-Undang Dasar 45.

Maka tidak akan ada terlalu.
Banyak kesulitan mengambil apa.
Siapa yang radikal.
Jadi pertanyaan setuju dengan definisi saja?
Iya, dan implikasinya tentu.
Akan kemudian ada.
Yaitu misalnya bagaimana menghadapi.
Perkembangan seperti HTI.
Yang walaupun sudah.
Katanya dibubarkan, tetapi.
Itu masih ada tersebar di masjid.
Nah, kalau itu tidak di.
Menggunakan definisi yang jelas.
Seperti saya tadi, maka akan dipisahkan.
Seperti ada lawyer yang mengatakan.
Memang dibubarkan tapi kegiatannya.
Enggak, kan begitu.
Baik, oke. Ini mengenai definisi dan implikasinya terkait dengan.
Aksi negara dalam membatasi.
Saya sepakat dengan Prof Ikam ya bahwa.
Radikalisme itu memang sebuah upaya.
Baik tindakan maupun pikiran ya.
Yang ingin merubah terutama.
Mengganti dasar negara kita.
Yang tidak sesuai lagi dengan Undang Dasar 45.
Yaitu Pancasila. Saya sepakat dengan itu.
Maka dengan adanya.
Dan pengertian yang jelas, kita akan.
Mudah mengidentifikasi kelompok mana.
Orangnya siapa yang memang.
Bisa dijustifikasi.
Sebagai seorang radikalis atau
Kelompok yang radikal. Maka ketika kita
Sudah mengidentifikasi kelompok atau
Orang ini berdasarkan.
Rumusan yang tadi telah kita tentukan.
Berkewajiban masuk ke sana.
Dalam program deradikalisasi. Itulah.
Langkah-langkah konkret di lapangan.
Kondisinya sekarang gimana menurut Anda?
Saya belum melihat ya program deradikalisasi kita.
Memang di BNPT anggarannya cukup besar.
Tapi saya belum melihat hasilnya secara maksimal.
Anggarannya. Ya, anggarannya besar.
Saya belum melihat karena ternyata sekarang.
Intoleransi dan radikal memang agak.
Bertumbuh ya. Nah, ini makanya.
Identifikasi ini harus jelas. Pak Ferdinand.
Pak Ketua BNPT.
Pak Suwardi Alius.
Mengatakan bahwa program.
Deradikalisasi BNPT itu.
Menurut Anda gimana?
Saya agak kurang bisa menerima.
Itu ya, saya kurang sependapat karena.
Fakta di lapangan itu kita melihat.
Tidak demikian bahwa bangsa kita ini.
Sekarang riuh dengan.
Isu radikalisme, dengan isu.
Program yang telah dilakukan BNPT saya pikir.
Belum menemui hasil seperti yang disampaikan.
Demikian, kalau itu berhasil 100.
Sekarang dengan isu radikalisme, dengan isu.
Soal HTI yang tadi diadres oleh Prof Ikam?
Nah, terkait dengan HTI ini memang.
Pemerintah memutuskan dan telah menghukum.
Bahwa HTI ini adalah.
Organisasi yang dilarang. Maka itu harus kita.
Ikuti dan kita ikut aturan.
Hukum sudah memutuskan, maka Prabowo Sandi.
Mengikuti itu dan tidak boleh.
Ada simbol-simbol HTI di mana pun. Nah sekarang.
Bagaimana menangani pihak-pihak.
Yang organisasi orang-orangnya.
Ini yang masih tetap bekerja. Nah, inilah.
Nanti tugas dari pemerintah.
BNPT khususnya untuk masuk.
Dalam program deradikalisasi.
Harus didatangi satu persatu organisasi.
Mas Andi silakan. Saya setuju dengan.
Definisi yang ditawarkan oleh Profesor Hikam.
Meskipun menurut saya itu harus diperluas, Prof.
Kenapa? Karena misalnya kita tahu bahwa.
Kelompok radikal atau kelompok teroris ini juga.
Tindakan terhadap mereka.
Mereka bisa saja misalnya tetap.
Menyatakan diri setia pada ideologi Pancasila.
Dan undang-undang dasar kita, tapi kemudian.
Di belakang mereka tetap melakukan aksi-aksi.
Atau tindakan-tindakan yang bertentangan.
Tapi itu kan strategi mereka, bukan.
Definisi apa yang mereka Kalau definisi sepakat.
Kalau definisi. Jadi artinya.
Yang ingin saya katakan adalah kita juga harus
Mewaspadai kelompok-kelompok yang sekarang ini.
Semakin taktis. Jadi mereka.
Mengubah wajah mereka.
Tapi kemudian, tapi sebenarnya mereka menginginkan.
Ideologi lain sebetulnya. Ini yang harus diperhatikan.
Yang paling penting menurut saya adalah di
Yang paling harus diukur adalah bagaimana.
Komitmen mereka terhadap Indonesia.
Apakah mereka setia pada
Pancasila? Apakah mereka
Setuju dengan Undang-Undang Dasar 45.

Kalau misalnya ada statement.
Atau kata-kata yang memaklumi kekerasan.
Menurut saya itu adalah pintu masuk.
Bagi BNPT atau kepolisian.
Untuk mulai mengawasi kelompok-kelompok tadi.
Kalau misalnya ada terorisme, kemudian mereka bilang.
Bahwa ya ini bisa dimaklumi.
Dan lain sebagainya, ini harus direspon.
Oleh BNPT. Kondisinya sekarang masih ada.
Pembiaran berarti menurut Anda? Atau definisi? Menurut saya.
Belum sepakat semua. Ada.
Masih ada keraguan untuk menindak kelompok-kelompok.
Seperti ini, menurut saya harus ada sikap.
Yang lebih tegas, harus ada sikap pengawasan.
Yang lebih jelas kepada kelompok-kelompok yang.
Menurut Anda dari sikap Anda.
Yang tegas tadi, bagaimana Anda menjelaskan?
Sekarang yang lagi heboh.
Pembebasan bersyarat yang konon sudah.
Dibatalkan terhadap ABB.
Terhadap Abu Bakar Ba'asyir.
Ini kan semacam sikap yang tidak jelas.
Karena seharusnya pemerintah.
Juga harus konsisten di dalam masalah.
Hukum. Kalau alasannya.
Kemanusiaannya siapa? Apa kemanusiaannya?
Atau juga kemanusiaan dari para.
Korban, keluarga korban, dan victim yang lain.
Baik, Mas Andi. Saya setuju dengan Anda.
Kalau misalnya bahwa ini ada problem.
Kalau kita lihat dari apa yang terjadi, ini adalah.
Manuver dari Bapak Yusril Ihza Mahendra.
Yang sendirian menyampaikan.
Apa yang dia klaim sebagai.
Pernyataan dari presiden.
Menurut saya ini harus dipisahkan. Jadi kalau misalnya.
Ada orang yang mengaku atau mengatasnamakan.
Presiden menyampaikan statement.
Kita tidak bisa menelan.
Itu mentah-mentah. Harus ada.
Pernyataan resmi dan itu terbukti sudah direvisi.
Atau sudah disampaikan alasan yang jelas.
Saya setuju dengan Profesor Hikam.
Bahwa yang harus diutamakan.
Adalah para keluarga para korban.
Atau perasaan keluarga para korban.
Itu Bang Ferdinand komentari.
Ini harus diluruskan saya pikir ya.
Ini bahwa Pak Jokowi juga.
Langsung berbicara kepada publik ya.
Terkait dengan pembebasan Ustadz Abu Bakar Ba'asyir.
Menyampaikan alasan kemanusiaan.
Dari sejak lama.
Bahkan awal tahun lalu katanya menyebut.
Kapolri, Menko Polhukam di sana.
Jadi tidak bisa juga menyerahkan.
Kesalahan ini hanya kepada Yusril sendiri.
Bahwa Pak Jokowi pun ada di situ.
Dia ikut berbicara, menyampaikan ke publik.
Jadi yang tadi disampaikan itu.
Tidak benar, jangan membuang.
Anda mau mengatakan bahwa ada something wrong.
Dengan manajemen di pemerintahan.
Dari kemarin ketika diminta.
Pendapat oleh kawan-kawan media.
Saya menyatakan bahwa inilah bentuk dari
Pemerintahan yang paling buruk ya.
Ada sistem ketatanegaraan kita.
Bahwa Yusril mengaku sebagai utusan presiden.
Pun saya pertanyakan, Bang Yusril, Anda sebagai
Keputusan presiden dasar hukumnya apa?
Apakah kepres atau apa? Tidak boleh orang mengklaim-klaim.
Bang Ferdinand, bentuk moderator yang baik adalah harus tahu kapan harus break.
Kita break dulu sebentar, kami akan segera kembali.
Kita masuk ke segmen terakhir.
Saya akan kasih kesempatan Bang Andi.
Untuk bertanya kepada Bang Ferdinand.
Apa yang membuat Anda penasaran dari program-program?
Prabowo Sandi sebenarnya?
Terkait dengan masalah ini.
Pertama, saya ingin bertanya, apakah
Kubu Prabowo Sandi akan bersedia misalnya.
Menyatakan dengan jelas bahwa.
Kami akan mengambil jarak, maaf, kami akan mengambil jarak.
Dari kelompok-kelompok yang radikal.
Kami tidak akan memperbolehkan lagi.
Ada bendera HTI di dalam aksi-aksi.
Yang terkait dengan kubu Prabowo Sandi.
Apakah akan ada pernyataan seperti itu?
Kemudian yang kedua kami ingin.
Kami.
Langsung dijawab abis itu.
Kami ingin tanya apakah.
Akan ada sikap.
Yang lebih jelas terhadap kelompok-kelompok.
Yang selama ini juga gemar melakukan kekerasan.
Oke, Bang Ferdinand langsung.
Sampai saat ini Prabowo Sandi.
Menjaga jarak dengan terorisme. Ya.
Dengan kaum radikal seperti tadi.
Ini masih ada perbedaan.
Antara penilaian definisi siapa yang radikal.
Kalau dengan kelompok yang Anda maksud.
Yang suka berbuat kekerasan.
Saya paham tujuan Anda mau menyebut FPI.
Tapi Anda tidak berani menyebutnya.
FPI itu sampai sekarang.
Tidak bisa kita sebut radikal.
Mereka ikut pemilu.
Mereka ikut kegiatan sosial.
Mereka tidak radikal menurut saya.
Dan tidak layak dijudge sebagai radikalis. Ya.
Jadi karena mereka.
Kecuali kalau radikalisme itu.
Pasti tidak akan mengukui demokrasi.
HTI contohnya mereka tidak mengakui demokrasi.
Dan tidak mau ikut pemilu.
Jelas kami sampai sekarang.
Tidak ada berkolaborasi dengan HTI.
Bendera HTI tidak ada berkibar.
Di acara-acara Prabowo Sandi.
Mas Adi, silahkan tanggapi.
Mas Andi silahkan tanggapi 30 menit, eh 30 detik.
Sebelum nanti Bang Ferdinand bertanya.
Pertama, kalau ada kelompok yang gemar
Melakukan kekerasan atas nama agama.
Mungkin mereka bukan masuk dalam ideologi radikal.
Tapi mereka melakukan tindakan intoleransi.
Dan melakukan pelanggaran hukum.
Misalnya FPI misalnya.
Anda menyebut bahwa kalian.
Atau kelompok Prabowo Sandi.
Ingin merangkul kelompok-kelompok ini.
Apakah itu bukan sebuah sinyal yang buruk?
Bagi isu soal toleransi di Indonesia.
bang fede jangan jawab lagi
Saya pikir Anda menjudge FPI terlalu jauh ya.
Saya tidak melihat sampai sekarang.
Bagaimana FPI telah melakukan.
Seperti yang Anda tuduhkan.
Bahwa FPI dulu.
Dengan yang sekarang ada perbedaan jauh.
Pasca Pak SBY pernah menghukum Habib Rizik Sihab.
Sekarang FPI ini cukup bertransformasi.
Dan banyak melakukan kegiatan sosial.
Dan tidak saya menemukan lagi.
Perbuatan-perbuatan atau tindakan mereka.
Yang melarang agama lain beribadah.
Atau segala macamnya.
Bang Ferdinand silakan bertanya kepada Bang Andi sekarang.
apa yang paling anda penasaran
Kalau saya tidak ingin terlalu banyak bertanya.
Saya hanya mau bertanya tentang peristiwa.
Yang menyambung Prof Ikam tadi.
Menurut Anda sikap Jokowi ini.
Dengan pemberantasan terorisme.
Dengan rencananya memberikan
Ustadz Abu Bakar Ba'asyir.
Sudah jelas bahwa presiden tidak akan membebaskan.
Abu Bakar Ba'asyir tanpa ada.
Melalui prosedur yang berlaku.
jadi harus ada pengakuan dari yang bersangkutan
Pertanyaan saya karena Jokowi sudah menyatakan.
Dia akan membebaskan, akan dengan alasan kemanusiaan.
Bahkan dinyatakan tanpa syarat.
Yusril mengaku Jokowi menyatakan.
Pembebasan itu tanpa syarat.
Artinya memang sudah akan dibebaskan.
Tapi kemudian timbul tekanan.
Apakah itu inkonsistensi terhadap
Program visi misi Jokowi terhadap terorisme atau tidak.
Saya pikir tidak.
Keputusan akhir jelas bahwa tidak akan dibebaskan.
Tanpa memenuhi prosedur yang tetap berlaku.
Sekali lagi prosedur itu harus tetap dipenuhi.
Prosedur itu yang berlaku itu kemudian.
Menghilangkan stigma teroris kepada.
Oh, berarti Jokowi membebaskan teroris.
Terorisme adalah terorisme.
Terorisme adalah terorisme.
Itu jelas bahwa yang bersangkutan.
Saat ini tidak dibebaskan.
Karena tidak memenuhi persyaratan.
Yang terakhir, kita masuk seksi terakhir sekali.
Bang Ferdinand, apa yang menurut Anda
Paling tidak masuk akal dari program Jokowi Maruf.
Terkait dengan pemberantasan radikalisme dan terorisme ini.
Dari perspektif Anda.
Saya melihat bahwa.
Satu program dari.
Belum menyentuh permasalahan sesungguhnya.
Karena dari debat kemarin.
Saya hanya mendengar bicara tentang.
Kontraradikalisme dan deradikalisasi.
Jadi ini tidak menyentuh masalah.
Sesungguhnya kalau hanya kontra dan deradikalisasi.
Itu tidak akan menyelesaikan masalah.
Sumbu apinya tidak dipadamkan.
Kalau Prabowo Sandi akan memudamkan sumbunya nanti.
Sehingga api-api radikalisme.
Dan intoleransi itu akan padam.
Bang Andi, apa yang paling tidak masuk akal dari programnya?
Yang paling tidak masuk akal adalah.
Kalau ada kelompok politik yang main mata.
Bermesraan dengan kelompok-kelompok yang gemar.
Melakukan kekerasan atas nama agama.
Yang melakukan tindakan intoleransi.
Ada kelompok-kelompok yang menginginkan bentuk negara lain.
Di luar Indonesia berdekat-dekatan.
Dengan para politisi atau kelompok politik.
Ini adalah sebuah pesan yang buruk.
Bagi rakyat Indonesia.
Harus ada jarak yang kita ambil.
Kita boleh berkompetisi, kita boleh berpolitik.
Tapi please jangan.
Main mata dengan kelompok garis keras.
Pesan terakhir akan disampaikan Profesor Rais Hikam.
Satu menit dari Anda untuk menutup diskusi kita.
Kali ini seberapa puas dengan jawaban jawaban itu?
Saya puas juga dengan format ini.
Karena ini lebih bagus.
Tapi kalau kita lihat substansinya.
Maka menurut saya.
Hanya dari segi ekonomi.
Seperti yang dikemukakan oleh Pak Sandi.
Saya kira masih dipertanyakan juga.
Kemudian yang dari.
Saya kira memang.
Kebijakan kebijakan yang selama ini.
Dipakai dalam soal.
Mengatasi terorisme terutama yang hard.
Power itu sudah bagus.
Diakui dunia bahkan.
Nah, sementara yang soft power ini.
Dan konsistensi ini terutama pada.
Pengambilan kebijakan, pengambilan keputusan.
Oleh karena itu saya pikir.
Kesepakatan untuk bersama sama.
Menggunakan definisi kerja yang tadi.
Saya kira perlu untuk diteruskan.
Seberapa percaya pemilu ini bisa menghasilkan
Kebijakan atau kepemimpinan yang kuat.
Untuk memberantas terorisme dan radikalisme.
Kalau kemudian nanti.
Siapa pun yang jadi kemudian punya tim.
Yang konsisten dengan.
Definisi kerja itu, maka saya kira.
Akan bisa dipakai ke mana mana.
Karena dengan definisi yang
Jelas seperti itu, maka pembagian.
Kerja juga jelas, tapi tinggal manajemennya.
Yang selalu konsisten adalah moderator.
Di acara CNN ini kita harus akhiri.
Perdebatan kali ini. Terima kasih, Bang Ferdinand.
Terima kasih Mas Andi, terima kasih Prof Ikam.
Atas pembahasannya demikian.
Pemilu Terpercaya pada malam hari ini. Pastikan Anda.
Mendapatkan update informasi terkini.
Seputar pemilu dan pilpres bersama layar.
Pemilu Terpercaya di CNN Indonesia.